Ya, informasi berikutnya Yuda terkait mungkin Yuda sempat mendapatkan broadcast tidak, broadcast pesan di aplikasi chat begitu.
Mengenai himbauan untuk mengenakan masker karena polusi di Jakarta itu semakin tinggi.
Iya, pernah dapat tuh, karena memang ngerasain sekali kalau naik angkutan kota ya kayak ojek online gitu ya.
Udara Jakarta udah bikin sesak.
Nah, ini terkait informasi yang satu ini karena untuk kesekian kalinya Jakarta masuk dalam daftar kota dengan tingkat polusi tertinggi di dunia.
Meskipun berbagai kebijakan telah diambil, polusi ibu kota terus memburuk dari tahun ke tahun.
Dalam satu minggu terakhir, aplikasi pengukur kualitas udara AirVisual menunjukkan bahwa kualitas udara di Jakarta berada dalam level sangat tidak sehat.
Dalam daftar tersebut, kota Jakarta mengalahkan kota Delhi, India dan Lahore, Pakistan sebagai kota dengan kualitas udara terburuk di dunia.
Jumat pagi 28 Juni, tingkat pencemaran udara Jakarta berada
Pada angka 198 mikrogram per meter kubik.
Itu berarti terdapat 147 mikrogram per meter kubik polutan di udara ibu kota.
Namun angka yang tercantum pada alat pengukur kualitas udara milik Dinas Lingkungan Hidup Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berbeda.
Menurut alat ini, terdapat 66 mikrogram per meter kubik polutan yang ada di Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan salah satu solusi untuk masalah ini adalah integrasi transportasi ibu kota.
Dengan begitu, masyarakat akan berpindah dari kendaraan pribadi ke transportasi massa.
Berkurangnya jumlah kendaraan di jalan raya dapat menurunkan kadar polutan di udara ibu kota.
Targetnya memang tahun 2030 sudah berbalik 75% kendaraan umum, 75% kendaraan pribadi.
Dan ini yang kita dorong terus.
Alhamdulillah, tahun lalu angkanya sudah menunjukkan kebaikan dibandingkan tahun 2017, 2018 kemacetan berkurang.
Dari masalah udara kita karena kendaraan bermotor yang begitu banyak di Jakarta.
Dan mendorongnya ya kendaraan umum lebih banyak.
Digital Campaigner Greenpeace Indonesia, Jerry Kusuma mengatakan,
Pemerintah provinsi tidak bisa hanya melihat satu sektor yang dianggap sebagai sumber polusi ibu kota.
Selain itu, menurut Jerry, standar pengukuran kualitas udara yang dipakai oleh Pemprov DKI.
Tiga kali lebih lemah dibandingkan standar Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Jerry menambahkan, polusi di Jakarta boleh jadi.
Tidak hanya berasal dari Jakarta, karena polusi tak mengenal batas wilayah.
Tidak tertutup kemungkinan polusi Jakarta juga berasal dari industri di provinsi lain.
Sebenarnya secara regulasi ini bisa dikoordinasikan oleh pemerintah pusat melalui kementerian-kementerian terkait.
Termasuk pembinaan dari Kementerian Dalam Negeri, pembinaan Kementerian Kesehatan.
KLHK-nya sendiri sebagai yang bikin regulasi, karena regulasi baku mutu udara.
Yang di DKI itu menggunakan standar nasional.
Yang saat ini tentu kalau kita menilai masih sangat lemah, bahkan jauh dari standar WHO.
Hampir 3 kali lebih lemah dari standar WHO. Contoh seperti itu.
Ada banyak faktor penyumbang polutan di ibu kota.
Selain emisi kendaraan bermotor, polusi dari proyek pembangunan hingga asap pembakaran sampah oleh warga.
Juga berkontribusi mencemari udara di Jakarta.